Lewat surat ini,
Aku panjatkan doa untuk panjenengan.
Seperti kata panjenengan.
Doa harus dipanjatkan.
Karena doa tidak bisa memanjat sendiri.
Ini adalah surat kedua.
Yang aku tulis untuk panjenengan.
Semoga panjenengan masih ingat.
Aku membalas surat panjenengan.
Surat yang isinya.
Keluhan atas kegagalan.
Mampu mengantarkan hatiku.
Berlabuh di hati panjenengan.
Gagal dalam studi.
Paling tidak berhasil.
Dalam hal jodoh, kataku.
Masih ingat nggak, Mas?
Sudah 10 tahun.
Aku pernah sangat berduka.
Kini aku sadar.
Bahwa aku merasa.
Panjenengan masih berada bersama kami semua.
Dan lintas generasi.
Yang melampaui zaman.
Sedang apa panjenengan di sana?
Dan kita semua di sini berharap.
Dan melucu di hadapan para malaikat.
Seperti yang sering panjenengan lakukan dulu.
Humor panjenengan itu.
Selalu segar untuk dibawakan.
Di sepanjang zaman.
Para jin dan malaikat di sana.
Karena humor-humor yang panjenengan itu.
Jangan lupa juga.
Sampaikanlah kepada mereka itu.
Kalimat andalan panjenengan.
Kalimat sakti panjenengan itu.
Adalah pemaknaan dari doa.
Allahumma yassir wa la tu'assir.
Ya Allah, mudahkan dan jangan sulitkan. Sebab itu juga bermakna sama seperti.
Kalimat simplex verisigillum atau simplicity.
Kami yang kerap kali mempersulit.
Mas Dur, anak-anak dan keluarga panjenengan di bumi selalu rindu kepada panjenengan.
Maksudku, anak-anak panjenengan itu bukan Alisa, Yeni, Anita, dan Inaya.
Ya, mereka anak-anak biologis panjenengan.
Tetapi anak-anak panjenengan yang kumaksud di sini adalah anak-anak bangsa yang dalam semangat hidupnya.
Tersisip nilai-nilai yang telah panjenengan tanamkan sejak dulu.
Anak-anak itu yang kini tergabung dalam sebuah jaringan komunitas bernama Gusdurian.
Sebuah komunitas yang lahir demi untuk melestarikan nilai-nilai utama perjuangan panjenengan.
Mereka meramunya dalam 9 nilai utama.
Adalah seluruh warga negara Indonesia.
Keluarga panjenengan adalah seluruh umat manusia di muka bumi ini.
Ya, kami semua adalah keluarga panjenengan yang selalu rindu dan menjadikan doa sebagai pertemuan.
Dari aku yang selalu rindu Dik Nurmu.